Pasti Putri dari kecil disuapin terus ya.
Soalnya kalau disuapin ibu, gue makannya jadi banyak banget.
Sampai besar begini dia masih suka disuapin.
Aku belum pernah ngerasain deh.
Rasanya disuapin sama seorang ibu.

Aku, Bu Nawang, Mel, dan Putri.
Bisa duduk sama-sama tanpa terjadi huru hara.
Ini sungguh bagaikan mimpi.
Bahagianya aku ya Tuhan.
Aku harap setelah ini Bu Nawang gak jauhin aku lagi.
Karena anak-anak kita sudah merestui hubungan kita.
Mel, makasih ya.
Daddy bangga sama kamu.
Apa pun yang bikin Daddy bahagia.
Selamat makan semuanya.
Gak usah, Mel, biar ibu ambil sendiri ya.
Oh ya Put, silahkan dimakan, Put.
Semua makanan di sini pokoknya recommended banget.
Apalagi itu tuh dimsumnya, lo harus banget cobain.
Daddy mau aku ambilin?
Enggak usah.
Jadi bisa ambil sendiri. Makasih.
Aku seumur umur gak pernah diladenin sama seorang ibu.
Ternyata gini ya rasanya.
Aku seneng banget.
Eh, Put, cobain dimsumnya deh.
Kata Mel kan enak.
Ya ampun, lucu banget sih.
Pasti Putri dari kecil disuapin terus ya.
Soalnya kalau disuapin ibu, gue makannya jadi banyak banget.
Sampai besar begini dia masih suka disuapin.
Aku belum pernah ngerasain deh rasanya disuapin sama seorang ibu.
Kamu juga mau disuapin, Mel?
Mau banget dong, Bu.
Saya juga mau.
Sini ibu suapin ya.
Sama seorang ibu. Seneng banget.
Kayaknya kalau misalnya aku disuapin setiap hari.
Sama ibu aku bakal.
Sumpah jahat banget.
Tapi lo sadar gak sih?
Penampilannya dia makin oke loh.
Gak usah lebay deh lo.
Biasa aja sih.
Tapi kalau semua cowok diembat,
Gak pernah oke di mata gue.
Bener juga sih kata lo.
Tapi jujur gue masih gak nyangka bisa ketemu dia di sini.
Gue masih gak ngerti dia mau ngapain coba ke sini.
Banget hidup gue sumpah.
Apalagi sih?
Ada ujian baru.
ternyata itu udah bersama price deh
kalian buat apa
Sumpah, gue kali ini harus siap buat dapet ujian dari bokapnya Citra.
Kok jadi bokapnya Citra sih? Bukan bokapnya Citra, Tak.
Lu mah gak nyambung ah.
Kok gak nyambung, gak nyambung gimana sih lu?
Gue itu barusan habis ketemu bokapnya Citra dan dia ngenalin gue.
Gara-gara gue itu udah nuduh bokapnya Citra terus ngelaporin.
Aduh, yang ini lagi nih, Gi.
Gue ada pantun buat lo, Tak.
Jaka Sembung bawa golok.
aku senang banget deh
kita bisa kumpul kumpul kayak gini berempat
dengan suasana yang bahagia kayak gini

Setuju, setuju. Setiap hari ya.
Daddy yang urus semuanya, tenang aja.
Daddy juga senang banget.
Abis ini gimana kalau kita jalan-jalan?
Nawang, Putri.
Setuju banget, Dad.
Tapi saya harus balik ke kampus lagi, Om, karena masih ada kelas di kampus.
Pak Remon, Mel.
Saya juga harus balik kerja kan.
Bu Nawang jalan balik ke kantor dulu ya.
Bu Nawang di sini dulu berduaan sama Daddy.
Soalnya aku udah siapin dessert spesial buat Bu Nawang sama Daddy.
Nanti Putri biarin aku aja yang nganter.
Ya, oh gak usah Mel, gue naik taksi aja gak apa-apa kok.
Lo di sini aja sama daddy lo sama ibu.
Enggak. Pokoknya gue aja yang nganter ya.
Iya, Put, kamu bareng aja sama Mel.
Kan satu arah juga, biar tambah akrab.
Kan kita bentar lagi bakal jadi saudara, Put.
Kalau gitu kita duluan nih, Put.
Mel, Ibu titip Putri ya.
Pasti, Bu, dengan senang hati.
Duluan ya, Om.
Berangkat ya, Bu.
Nih, biar lu gak terlalu malu-malu banget.
Lihat ke arah sana tuh.
Lo gak mau gitu?
Ngucapin selamat datang, Naomi.